Mutasi virus corona varian B16172 yang dinamai varian Delta disebut memiliki kemampuan penularan yang lebih tinggi.
Penelitian Imperial College London menunjukkan varian Delta yang pertama kali terdeteksi di India.
Tiga kali lipat lebih menular dibanding varian pertama dari Wuhan.
Artinya, dari satu orang yang terinfeksi dapat menularkan pada 8 orang dalam waktu yang relatif cepat.
Selain itu, varian Delta juga disebut meningkatkan risiko rawat inap hingga 2,61 kali lipat.
Transmisi penularan COVID-19 varian Delta ini sudah terdeteksi di sedikitnya 80 negara, termasuk Indonesia.
Dengan tingkat penularan yang cepat, varian Delta diduga turut berkontribusi dalam meroketnya angka penularan COVID-19 di Indonesia.
Hingga mengancam lumpuhnya sistem kesehatan.
Lantas bagaimana cara kita menghindari mutasi varian corona varian Delta?
Kita harus belajar secara positif dari pengalaman India.
Ngambil hikmahnya, baik untuk masyarakat maupun pemerintah juga.
Supaya ada konsistensi dari penerapan kebijakan dan himbauan perilaku.
Tadi kembali kepada yang paling penting itu sebenarnya kemampuan kita untuk melakukan testing.
Tracing treatment oleh pemerintah, tapi sekaligus 5M buat masyarakat kita.
Menyebut vaksinasi COVID-19 yang saat ini berjalan.
Diharapkan mampu mengendalikan laju penyebaran virus corona.
Keuntungan dari vaksin Sinovac yang kita pakai.
Yang Pak Prof sudah uji adalah vaksin ini adalah mengandung virus utuh.
Sehingga kalau satu protein sudah mengalami perubahan,
Protein-protein yang lain itu masih konsisten sama dengan virus vaksin yang lama.
Sehingga kemungkinan masih bisa digunakan.
Ia mengacu pada vaksinasi COVID-19 di Eropa dan Amerika.
Yang sudah di atas 50% terbukti efektif melandaikan kurva penularan di sana.